Bagi Anda yang memiliki hobi bersuah foto atau selfie, akhir pekan ini tidak ada salahnya singgah ke Desa Kandri, Gunung Pati, Semarang.
Ya, di desa ini Anda akan disuguhi wisata swafoto dengan beragam tema seperti foto di atas awan dan juga foto di tengah salju.
Lihat foto-foto ini. Ada suasana seolah di atas awan, ada pula yang seolah di tengah salju.
Siapa yang ingin berpose foto dengan suasana seperti ini?
Kawasan ini berada di Desa Kandri, Kecamatan Gunung Pati, Semarang, yang sejak tahun 2012 telah ditetapkan sebagai desa wisata.
Dengan memanfaatkan panorama alam Waduk Jatibarang, sejumlah warga mencoba membuat wisata swafoto beragam tema.
Salah satunya adalah tema foto di atas awan seperti ini.
Dalam berfoto, pengunjung bisa menggunakan beberapa properti yang sudah disediakan, seperti boneka, gitar, dan bunga.
Bergaya studio alam, tebaran salju dari kapas disebar.
Ke lokasi foto.
Begitu pose sudah pas, fotografer langsung mulai beraksi mengambil gambar aksi gaya pengunjung.
Bagi yang datang berpasangan, tentunya akan berpose yang romantis dengan menambahkan bunga.
Habis foto-foto di atas awan, saya mau foto-foto di salju.
Gak perlu ke Kutub Utara, lagi-lagi cukup di kota Semarang.
Tema salju merupakan favorit pengunjung.
Untuk menguatkan suasana kelihatan dingin,
Pengunjung bisa mengenakan jaket, topi gunung, ataupun topi boneka yang biasa dipakai orang Eskimo.
Terlebih, di area foto juga terdapat rumah orang Eskimo di mana kita dapat masuk.
Untuk yang berpasangan, suasana ala salju ini bisa dibuat untuk berpose berpelukan.
Bagusnya sih spotnya bagus, terutama itu.
Saya sih ngikutin tren aja sih, Mbak, soalnya kan ini lagi hits.
Jadinya ngikutin tren aja sih, pengen ke sini, pengen nyoba-nyobain ikut-ikutan yang lain aja sih.
Buat satu konsep, dicoba di awan dulu, terus awan kok banyak peminatnya, terus ini berkembang lagi ke salju.
Kalau untuk paket fotonya sendiri itu 5 kali potret itu 5.000.
Banyaknya tempat wisata foto di tempat ini diharapkan dapat menjadikan Desa Kandri sebagai desa wisata digital.
Di setiap akhir pekan, Desa Kandri menjadi salah satu tujuan wisatawan menghibur diri.
Jangan sampai Anda melewatkannya.